Lalu bagaimana kondisi terkini di Gaza?
Usai rentetan serangan roket yang dilancarkan oleh militer Israel.
Bergabung jurnalis dan aktivis kemanusiaan di Gaza, Muhammad Hussein.
Selamat sore waktu Jakarta, Mas Hussein.
Selamat siang waktu Gaza, Palestina, Mbak Tiffany.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Bagaimana kondisi terkini di Gaza?
Apakah masih ada serangan atau rentetan serangan roket?
Sebagai aksi saling gempur dengan militer Israel ini? Serangan terakhir kami.
Mendengar sekitar kemarin ya kemarin pagi.
Dentuman bom bergetar di sekitar wilayah jalur Gaza.
Di beberapa tempat terpisah.
Namun sudah berhenti meskipun sampai saat ini.
Drone atau pesawat tempur tanpa awak Israel.
Ini masih terus
Yang biasa kita memahami bahwa keberadaan drone-drone ini.
Memang mencari mangsa dan berusaha mengumpulkan.
Berbagai informasi intelijen yang dibutuhkan oleh militer Zionis Israel.
Kalau dari tempat Anda berada, tempat Anda tinggal,
Ke serangan roket atau titik serangan tersebut.
Berapa jauh jaraknya?
Tempat saya tinggal nggak jauh, nggak nyampe 1 kilo ya.
Karena memang serangan Zionis ini lebih sifatnya sporadis.
Dan itu mengincar di hampir seluruh titik Gaza ini.
Perlu diketahui, Gaza ini lokasinya sangat kecil.

Jadi ketika Gaza digempur itu hampir semua wilayah itu terkena dampaknya.
Dan getaran-getaran itu dirasakan oleh hampir seluruh warga.
Palestina yang ada di Gaza.
Oke, kondisi masyarakat di Gaza sendiri seperti apa menghadapi serangan ini?
Masyarakat Gaza sudah biasa ya, meskipun alhamdulillah tidak ada korban jiwa.
Dalam serangan kemarin.
Namun warga Gaza selalu memahami bahwa militer Israel ini
Bisa sewaktu-waktu melakukan serangan-serangan udara.
Dan kita ketahui bahwa di Gaza juga tidak ada shelter-shelter perlindungan.
Tidak ada bunker-bunker perlindungan.
Untuk warga Gaza bisa melindungi diri mereka.
Tidak seperti para pemukim ilegal Yahudi Israel yang mereka memiliki bunker-bunker.
Kalau ada roket-roket yang keluar dari Gaza ini.
Mereka langsung standby di bunker-bunker mereka.
Jadi bisa mengurangi resiko kematian.
Sementara di Gaza ini memang semua terbuka dan juga wilayahnya yang sangat padat.
Diisi oleh lebih dari 2,5 juta.
Jadi ketika ada serangan-serangan udara ini resiko kehilangan nyawanya itu jauh lebih besar.
Oke, dan kondisi ini yang paling banyak dan sudah sering dihadapi oleh masyarakat di Gaza.
Tidak ada tempat persembunyian, tidak ada bunker.
Artinya terbuka di tempat tinggal mereka, Mas Hussein.
Ya benar, tidak hanya terbuka.
Dan dari pengalaman saya selama 12 tahun tinggal di Gaza.
Ini saya sudah melewati 4 pertempuran besar.
Itu memang Zionis ini tidak hanya sekedar mengincar wilayah terbuka.
Langsung sengaja mengincar rumah-rumah warga, pemukiman-pemukiman warga yang memang padat penduduk.
Jadi tidak aneh kalau sekali serangan itu yang meninggal bisa 10,
Ya, salah satu kali operasi bisa sampai 100 orang.
Itu memang sudah menjadi watak penjajah ini untuk berusaha menggenosida.
Menghabisi warga Gaza ya, dengan berbagai alasan.
Oke, sekalipun kondisi ini sudah biasa mungkin.
Atau sudah sering beberapa kali dihadapi oleh masyarakat yang ada di Gaza?
Ini tetap mengancam nyawa, ini tetap berbahaya.
Kemudian apa imbauan yang diberikan kepada masyarakat sebagai preventif?
Jika eskalasi serangan meningkat antara militer Israel dengan Gaza?
Satu-satunya imbauan yang disebar oleh Kementerian Dalam Negeri.
Dan pihak kepolisian Palestina di Gaza ketika terjadi operasi militer Israel ke Gaza.
Satu-satunya instruksi adalah jangan keluar rumah.
Karena memang drone-drone Israel ini benar-benar mentarget hampir setiap yang bergerak di luar rumah.
Sekalipun itu para pejuang Gaza ataupun warga sipil.
Jadi sering sekali karena memang Gaza ini juga hidup di blokade.
Jadi masyarakatnya kadang nggak tahan berhari-hari tinggal di rumah.
Mereka harus mencari makan, mereka harus mencari usaha.
Jadi banyak misalnya para pekerja buruh harian yang terpaksa harus keluar rumah.
Dan akhirnya menjadi target pembunuhan.
Ya, karena sekali lagi tidak ada fasilitas yang bisa diberikan.
Oleh pihak pemerintah Gaza terhadap warganya karena keterbatasan.
Dan blokade berkepanjangan yang mereka rasakan.
Oke, sekalipun ini bukan serangan yang pertama, Presiden Palestina Mahmud Abbas menyatakan.
Bahwa apa yang terjadi antara Palestina kemudian Israel.
Militer Israel bahwa menyebut serangan ini sebagai kejahatan perang yang baru.
Bagaimana kemudian pemerintah Palestina sendiri menghadapi rentetan serangan?
Yang terjadi dalam beberapa hari terakhir?
Ya, kalau pemerintah di Palestina ini yang ada di Ramallah dipimpin oleh Mahmud Abbas.
Ini memang namanya pemerintah, tapi dalam prakteknya ini tidak memiliki
Kedaulatan penuh ya dalam menghadapi aksi teror seperti ini.
Jadi pemerintah Palestina hanya mampu menyeru kepada masyarakat internasional.
Kepada badan-badan hak asasi manusia untuk mulai menghentikan kejahatan kriminalitas Zionis.
Terhadap warga Palestina. Bayangkan saja 2 hari terakhir ini di Jenin.
Kamp pengungsian Jenin ini digempur dengan 3.000 tentara, 200 militer.
Jeep militer dan tank baja dikerahkan, kemudian juga Apache, helikopter.
Itu digempur sementara dunia itu bungkam dan pemerintah Palestina tidak bisa berbuat apa-apa.
Dan ini kita di masa modern, di era modern melihat pembantaian di depan mata.
Penjajahan depan mata dan dunia bungkam. Saya sangat sayang sekali.
Makanya melalui CNN ini saya juga ingin menyeru kepada pemerintah Indonesia.
Untuk menunjukkan solidaritasnya, ya untuk bersuara meskipun tidak bisa membantu banyak.
Tapi paling tidak bersuara mengecam dan
Mensupport warga Palestina dengan statement-statement yang selama ini.
Memang sudah sering kita dengar. Namun sayangnya 2 hari terakhir ini 12 warga Palestina dibunuh.
Lebih terluka, tapi tidak ada suara-suara dari luar yang mengecam tindakan teror.
Zionis Israel kepada warga Palestina.
Iya, kita berharap ada penyelesaian konflik terbaik untuk mengakhiri perang kemanusiaan ini.
Mas Hussein, terima kasih sudah berbagi dengan kami di Indonesia melalui CNN pada sore hari ini.
Mudah-mudahan kondisinya berlangsung kondusif.
Semua selamat dan semua terkendali di sana kondisinya.
Terima kasih Muhammad Hussein, jurnalis serta aktivis kemanusiaan langsung dari Gaza, Palestina.